Sabtu siang banjir bandang yang menerjang Kota Bima untuk kali ketiga mulai surut.
Meski begitu, arus air yang deras masih terjadi di beberapa wilayah.
Warga khawatir banjir masih akan kembali terjadi menyusul cuaca yang masih mendung dan gerimis.
Di beberapa wilayah seperti di Kelurahan Dara, Kelurahan Tanjung, Kelurahan Paruga, dan Kelurahan Melayu.
Yang dekat dengan hulu sungai masih terlihat aliran air yang cukup deras.
Warga memilih mengungsi karena khawatir adanya banjir susulan.
Apalagi cuaca yang hingga kini masih tertutup awan tebal dan gerimis.
Banjir ketiga terjadi pada Sabtu dini hari menyebabkan sejumlah daerah di Kota Bima terendam.
Dan kita telah terhubung via telepon dengan jurnalis Transmedia Ihsan Iskandar di Bima, Nusa Tenggara Barat.
Selamat sore, Ihsan.
Ya, pasca ditetapkannya kondisi tanggap darurat saat ini.
Bagaimana kondisi wilayah yang
Masih terendam banjir?
Baik, dapat saya kabarkan untuk kondisi sore ini di wilayah Kota Bima, terutama yang sejak hingga siang tadi masih terendam.
Untuk saat ini di jalan-jalan sudah mulai surut.
Arus yang ada sebelumnya ada itu sudah tidak begitu deras.
Hanya berupa genangan genangan air saja.
Tetapi bekas dari gerusan banjir tersebut.
Menyisakan aspal-aspal jalan itu terkelupas seperti itu.
Kemudian di pemukiman warga, hingga sore ini warga sedang sibuk menguras air dan membersihkan lumpur.
Serta membersihkan seluruh perabotan rumah mereka yang terendam lumpur.
Ya, Ihsan, meskipun sudah mulai surut begitu sekarang kondisinya,
Namun kan ini juga cuaca belum menentu.
Kemudian para warga juga masih ada beberapa yang berada di pengungsian.
Bagaimana warga yang berada di pengungsian?
Betul sekali, untuk cuaca di Kota Bima dan sekitarnya hingga sore ini masih terlihat mendung.
Seperti itu, Nabila.
Kemudian untuk warga yang berada di pengungsian.
Berdasarkan pantauan kami sore tadi.
Bahwa masih ada beberapa warga yang bertahan di atas perbukitan atau di dataran yang lebih tinggi.
Tetapi kebanyakan sudah turun ke rumah masing-masing untuk membersihkan rumah mereka.
Walaupun sebagian besar barang mereka yang
Sebelumnya sudah dievakuasi, tetap mereka simpan di atas perbukitan.
Kemudian untuk bantuan logistik sendiri.
Sejak pagi tadi hingga sore ini.
Bantuan dari berbagai daerah.
Dari baik itu swadaya masyarakat yang ada di kabupaten lain.
Seperti di Kabupaten Bima, Kabupaten Dompu, Kabupaten Sumbawa, bahkan Lombok.
Terus berdatangan seperti itu.
Begitupun dengan bantuan dari pemerintah provinsi maupun pemerintah daerah kabupaten lain.
Iya, bantuan datang dari pemerintah daerah.
Bagaimana dengan pemerintah pusat? Apakah sudah ada bantuan yang datang ke sana?
Bantuan dari pemerintah pusat maupun pemerintah kota itu terpusat di kantor Wali Kota Bima.
Di sana seluruh logistik maupun bantuan-bantuan berupa terpal, selimut, alas untuk tempat tidur para pengungsi.
Sudah dikumpulkan di kantor wali kota.
Hanya saja untuk pendistribusian.
Sampai saat ini memang sudah didistribusikan di beberapa titik pengungsian yang diketahui oleh pemerintah kota.
Di mana titik-titik pengungsian tersebut terdapat mayoritas warga yang mengungsi seperti itu.
Namun di titik-titik pengungsian yang terpencar seperti itu, banyak juga yang belum tersentuh oleh bantuan dari pemerintah.
Seperti itu, Nabila.
Baik, kemudian bagaimana agar bantuan itu kemudian merata, upaya-upaya dari pemerintah apa saja?
Ya, dari pemerintah kota sendiri memang secara personil keterbatasan personil.
Namun dari pemerintah kabupaten lain yang ikut membantu pemerintah Kota Bima.
Mengambil inisiatif untuk langsung terjun ke lokasi terdampak banjir seperti itu.
Di mana tempat para pengungsi untuk menerima bantuan.
Namun akibat.
Keterbatasan bantuan yang ada.
Saat ini terpantau sejak siang tadi masyarakat sudah memenuhi jalan raya.
Karena ini banyak pengunjung dari kabupaten lain yang datang.
Jadi warga lokal itu dengan menggunakan kardus maupun ember itu meminta bantuan sumbangan secara swadaya.
Seperti di pinggir pinggir jalan maupun perempatan.
Meminta belas kasihan dari warga yang melintas.
Seperti itu.
Baik, Ihsan, apakah sudah ada menteri yang datang ke sana?
Untuk menteri belum ada gitu, Nabila.
Cuma dari provinsi dan BNPB seperti itu.
Baik, sementara itu akibat banjir ini kan juga banyak mobil, kemudian rumah-rumah yang rusak.
Untuk perbaikan infrastruktur seperti yang disampaikan wali kota satu hari sebelumnya.
Bahwa perbaikan infrastruktur belum menjadi prioritas saat ini.
Saat ini pemerintah Kota Bima maupun pemerintah
Provinsi memprioritaskan pada bantuan kemanusiaan seperti itu.
Baik, terima kasih atas laporan Anda, Ihsan Iskandar dari Bima.